Pemprov DKI Jakarta gencar membangun sumur resapan di sejumlah wilayah yang rawan banjir.
Salah satunya di dekat SMA 8 Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Sebanyak 30 sumur resapan dibangun di sini untuk mengurangi banjir.
Selain di Bukit Duri, pembangunan sumur serapan juga dilakukan di atas trotoar di sepanjang Jalan Jenderal RS Sukanto, Kanal Banjir Timur, Jakarta Timur.
Namun upaya Pemprov DKI Jakarta membangun sumur resapan di atas trotoar dipertanyakan warganet karena posisi sumur resapan lebih tinggi dari badan jalan.
Menanggapi kritik di media sosial, Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menjelaskan,
Meski sumur resapan dibangun di atas trotoar, sudah disiapkan tali air sehingga air tetap dapat masuk.
Sumur resapan itu ya, itu sekalipun dia ada beberapa, tidak semua di atas trotoar.
Tapi sudah disiapkan tali air sehingga air bisa tetap dapat masuk sekalipun tidak melalui mulut sumur resapan.
Jadi di sisi-sisi sekitar sumur resapan itu disiapkan tali air, jadi ada kotak di situ ya. Jadi itu tidak masalah.
Menurut Kepala Laboratorium Hidrogeologi dan Hidrogeokimia Institut Teknologi Bandung Irwan Iskandar,
Sejatinya fungsi sumur resapan adalah untuk menjaga
Suplai air di dalam tanah, bukan untuk mencegah banjir.
Menurut Irwan, permeabilitas atau tingkat kelolosan material tanah di Jakarta tidak terlalu bagus untuk menyerap air.
Apalagi kalau kita buat tadi disebutkan di atas trotoar ya.
Ya, lubang-lubang itu sekecil itu ditambah lagi lubangnya kalau kebuka.
Kalau ketutup oleh sampah, tambah lagi efektivitasnya akan turun.
Ya, standar artinya umumnya sumur resapan itu nangkep air.
Yang dari talang ataupun dari atap ya.
Sehingga harusnya bisa dihitung berapa kebutuhan sumur resapan dari daerah yang tertutup.
Ya, seperti itu.
Nah, kalau dari area yang terbuka terus dia lebih tinggi.
Tempat posisi sumur resapan, saya melihat efektivitasnya jauh lebih kecil ya.
Irwan menambahkan, jika hujan terjadi lebih dari 3 jam,
Maka efektivitas sumur resapan akan semakin berkurang.
Jika satu sumur resapan berukuran diameter 50 cm dan kedalaman 2 meter,
Dan curah hujan 120 mm per hari.
Tapi setidaknya dengan adanya sumur resapan di atas trotoar ini.
Bisa membantu mengurangi adanya genangan air di badan jalan jika terjadi hujan ekstrim.
tapi tentunya kebijakan pemprov dki jakarta
DKI Jakarta ini harus didukung dengan sifat disiplin warga untuk tidak membuang sampah sembarangan.
Karena kita tahu sampah yang berserakan itu bisa menghambat aliran air untuk dibuang ke sungai.
Meski banyak mendapat kritik,
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria menegaskan,
Komitmen Pemprov dalam pencegahan dan penanggulangan banjir sangat besar.
Riza mengatakan selain membangun sumur resapan,
Pemprov DKI juga mengoptimalkan program grebek lumpur dan pengerukan di 13
Sungai dan waduk-waduk untuk mencegah banjir.
Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.